Nah, untuk lawan Irak sebenarnya memang agak berbeda cara mainnya dengan timnas senior yang kita hadapi di Piala Asia Senior tahun.
Just a matter of how we're managing.
Bagaimana berhukum dan berdemokrasi di Indonesia?